Tapi kalau sudah masuk jam istirahat,
Makan siang dulu lah.
Mumpung jaraknya tidak terlalu jauh dari kantor,
Untuk hindari macet,
Menuju tempat makan.
Incaran kali ini adalah.
Menu makanan siap saji alias fast food.
Saya mau fast food yang memiliki
Tidak tinggi kalori.
Dan bebas dari kandungan lemak jahat.
Memangnya ada?
Di kawasan Menteng, Jakarta Pusat ini.
Seperti yang saya mau.
Seporsi burger pun disiapkan chef.
Untuk makan siang kali ini.
Tapi percaya nggak?
Kalau patty dari burger ini yang saya makan
Bukan terbuat dari daging.
Atau kejunya juga bukan dari keju yang
Biasa kita konsumsi.
Tetapi dari tepung beras.
Kemudian juga dari kentang.
Tapi kok bisa ya rasanya sama persis?
Kayak beef burger yang biasa saya makan.
Di tempat-tempat lainnya.
Seporsi burger tanpa olahan daging ini.
Berkadar 545 kalori.
Lebih sedikit dari beef burger.
Pada umumnya yang bernilai.
Di atas 700 kalori.
Membayar seharga Rp55.000.
Dalam benak saya sejak dulu.
Kalau makan burger itu rasanya nggak lengkap.
Kalau minumnya bukan minum cola.
Atau minuman bersoda.
Tapi kira-kira apakah sama?
Sehatnya dengan burger yang saya makan tadi.
Jadi kita menciptakan Happy Cola untuk
Mengadakan minuman bersoda.
Tapi dengan kalori yang rendah.
Dan kadar gula yang jauh lebih rendah.
Jadi untuk bahan dasar kolanya.
Kita bikin campuran rempah kita sendiri.
Dan untuk pemanisnya kita menggunakan stevia.
Kita menciptakan makanan-makanan sehat.
Tapi yang rasanya bandel.
Masih ada menu fast food sehat lainnya.
Yang akan saya rekomendasikan untuk Anda.
Pilihannya jatuh pada menu sandwich.
Dengan isian tuna di gerai restoran sehat.
Gedung perkantoran WTC Sudirman.
Uniknya, sandwich yang diberi nama
Tunacado ini punya tekstur seperti waffle.
Impresi dari gigitan pertama saya di Slim Toast ini adalah
Crispy, kriuk banget ya.
Ini roti gandum.
Seperti yang kita tahu bahwa roti gandum ini terbuat dari
Seluruh komponen biji gandum.
Artinya mulai dari kulit ari, inti biji, dan endospermanya.
Lalu bagaimana dengan isian tunanya?
Gurih dari tunanya.
Ada sedikit rasa segar asam.
Dan rasa yang unik dari alpukat, avokadonya.
Jadi siapa bilang makanan sehat itu
Terkenal dengan image yang hambar.
Ini membuktikan bahwa makanan sehat itu
Ternyata enak kok.
Siapkan uang Rp52.000.
Untuk menikmati seporsi tunakado.
Kalori Tunacado itu di sekitar 340-an kalori.
Jadi memang semua menu kita rata-rata tuh.
Di bawah 500 kalori.
Bisa dibilang seperti itu.
Tapi balik lagi ya, kita nggak bisa menilai.
Suatu makanan cuma dari angka kalorinya doang.
Ya, nilai kalori bukan acuan utama untuk menentukan.
Makanan tergolong sehat atau tidak.
Jadi jangan main-main juga.
Jangan berpikir burger yang sedikit.
Kalorinya sedikit, itu sehat.
Kalau kandungannya itu misalnya dia rotinya roti putih,
Burgernya bercampur dengan daging-daging yang ada lemaknya.
Kemudian dikasih lagi keju yang tinggi.
Lemak yang jelek, yang jahat.
Ya itu menjadi tidak sehat gitu.
Dari dua tempat yang saya sambangi,
Menu fast food sehat rata-rata diminati oleh kaum muda.
Ini selaras dengan studi dari American Heart.
Yang menyebutkan generasi milenial dan generasi Z.
Cenderung lebih sadar akan pentingnya pola makan sehat.
Dibanding generasi sebelumnya.
Mau investasi untuk beberapa tahun ke depan gitu.
Karena kalau kita nggak konsumsi ke makanan sehat,
Minuman sehat dari sedari dini itu.
Kayaknya nanti susah gitu kan ke depannya.
Jadi motivasi saya itu untuk menjaga agar stabilitas.
Tubuh saya tetap seimbang sampai nanti ke depannya.
Sampai tua kalau bisa, insya Allah.
Kalau Anda, kapan mau mulai konsumsi menu makanan sehat?
Mahardika Utama, Yoga Aris Pratama, Jakarta.